Pemekaran daerah di Papua atau daerah otonomi baru bukan isu baru.
Pro dan kontra muncul setiap saat dengan pertanyaan paling mendasar yang selalu berdengung.
Untuk siapa kabupaten dan provinsi baru dilahirkan?
Terkait hal ini saya akan berbincang dengan antropolog dari Universitas Papua, Dr. I Ngurah Suryawan.
Selamat sore Pak Ngurah, apa kabar?
Ya, selamat sore, kabar baik. Ya.
Pak Ngurah, ini menurut catatan Anda sebenarnya sejak kapan wacana ini muncul dan apa yang jadi pemicu?
Sehingga wacana soal pemekaran ini jadi polemik.
Oke, ya, memang pertama-tama kita lihat secara lebih mendalam ya.
Ide tentang pemekaran ini sebenarnya berawal itu dari terbitnya Undang-Undang Dasar Nomor 45 tahun 99.
Tentang pemekaran Papua yang sebenarnya sudah ditolak oleh rakyat Papua.
Kemudian kontroversi kemudian muncul.
Kalau kita melihat dari segi regulasi itu adalah bagaimana Undang-Undang Nomor 45 ini tahun 99 ini.
Kemudian dihidupkan kembali dengan Inpres nomor 1 tahun 2000.
Dengan isi percepatan untuk pemekaran Provinsi Irian Jaya Barat, Irian Jaya Tengah, dan Irian Jaya Timur.
Nah, ini menimbulkan kontroversi karena tidak disetujui oleh masyarakat.
Yang paling terpenting saya kira substansinya adalah di pasal Undang-Undang Otsus nomor 21 tahun 2000.
Itu dengan sangat tegas menyatakan bahwa pasal 76 itu pembentukan provinsi dan pemekaran daerah otonomi baru itu.
Harus dengan persetujuan MRP dan DPRP.
Nah, ketika kemudian undang-undang otsus ini.
Kemudian diberlakukan kembali dengan Undang Undang Nomor 2 tahun 2002.
Kita melihat bagaimana kemudian daerah otonomi baru ini, DOP ini kemudian Bali untuk disuarakan. Dan
Kita perlu lihat sebenarnya akar dari permasalahan ini kan.
Kalau kita lihat secara kronologis itu adalah sebenarnya berawal dari.
Kalau kita lihat ya ke belakang, itu adalah peristiwa rasisme pada Agustus.
19, kemudian setelah itu bertemunya Presiden Jokowi dengan tokoh-tokoh Papua.
Dan kemudian isu dorongan tentang pemekaran daerah itu muncul.
Jadi secara kontekstual kita perlu lihat bagaimana sebenarnya ambivalensi dan juga problematiknya.
Kebijakan-kebijakan yang dianggap melangkahi ya rakyat Papua dan juga tidak.
Mendengarkan aspirasi rakyat Papua dalam konteks kebijakan itu ya.
Saya kira itu cikal bakal dan konteks yang perlu kita cermati lebih awal.
Jadi ide pemekaran ini bukan taken for granted begitu ya.
Tapi dia hadir dengan berbagai persoalan kontekstual, politik, dan lain sebagainya.
Yang saya kira perlu kita analisis lebih mendalam.
Oke, tapi berbicara soal masyarakat Papua.
Sendiri ini dalam beberapa kesempatan staf khusus presiden asal Papua.
Ada Billy Mambrasar mengungkapkan bahwa pemekaran ini penting dilakukan.
Mengingat geografis Papua yang sangat luas dan juga kompleksitas masalah yang ada di sana.
Lalu kenapa ada yang kontra sampai saat ini walaupun kita berbicara di luar masyarakat Papua ini tidak.
Serta tidak diikut sertakan dalam perumusan undang-undang itu sehingga terkesan diabaikan?
Ya, persis, Mas Iqbal.
Saya kira ini sebuah apa?
Dua perspektif saya kira yang harus kita lihat secara jernih ya.
Saya melakukan studi tentang hal itu dan saya kira jika misalnya argumen-argumen utama yang dilakukan.
Ataupun yang juga dikembangkan oleh para pengusung pemekaran begitu ya.
Rentang kendali pemerintahan, kemudian juga kesejahteraan, pemerataan pemerintahan, dan lain sebagainya.
Saya kira yang harus kita lakukan adalah sebuah poin yang sangat sangat sangat penting adalah.
Apakah ada relevansi dan signifikansi daerah pemekaran itu dengan kesejahteraan orang asli Papua?
Ini saya kira sebuah perspektif ya yang perlu kita lakukan kajian secara mendalam.
Dan juga secara berhati hati menggumuli persoalan ini.
Apakah dengan pemekaran daerah itu seturut dengan kesejahteraan, pemerataan.
Dan juga kecilnya atau pendeknya rentang kendali pemerintahan yang ada.
Atau dia justru melahirkan polemik polemik yang berkelanjutan.
Misalnya yang berkaitan misalnya dengan perebutan akses ekonomi politik.
Kemudian juga kekerasan yang terus menjadi lingkaran kekerasan yang tidak ada habisnya di Papua.
Dan juga saya kira yang paling terpenting adalah.
Misalnya dengan daerah otonomi baru itu pelayanan pelayanan publik yang kemudian dianggap tidak baik itu.
Kemudian bisa mampu diatasi.
Saya kira ini apa yang harus kita buka dalam berbagai macam perspektif.
Sebelum kemudian kita menyatakan bahwa pemekaran itu memang baik untuk Papua ya.
Dan saya kira yang paling terpenting, saya kira poin yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah.
Saya kira ini proses yang panjang ya.
Ketika misalnya ruang-ruang aspirasi, kemudian bagaimana rakyat Papua menyampaikan pendapatnya.
Saya kira itu harus dilihat ya dalam konteks sejarah panjang Papua.
Saya kira menurut saya salah juga ketika kita menyatakan misalnya bahwa demo anti pemekaran dan lain sebagainya.
Itu bentuk misalnya perlawanan ataupun misalnya.
Penentangan terhadap kebijakan negara.
Saya kira kita harus lebih harif dan juga saya kira lebih dalam menggumuli.
Jangan-jangan ini semacam bentuk resistensi dan juga saya kira ini sebuah ekspresi dari.
Saluran saluran ekspresi rakyat Papua yang telah lama tidak didengar.
Dan juga saya kira tidak mendapatkan tempat dalam segala macam.
Proses-proses kebijakan yang terjadi di Papua, di tanah Papua. Kita melihat ya, yang saya sampaikan itu apa dalam proses kebijakan dan lain.
Tapi Pak Ngurah, ini berkaitan dengan apa yang terjadi di Jakarta kemarin, lalu ada di Papua juga terkait dengan isu pemekaran Papua.
Kita tahu bahwa ada pendapat lain yang mengatakan bahwa ini adalah hanyalah permainan permainan elit saja.
Apakah betul betul untuk di Papua sendiri bahwa masyarakat memang sebenarnya memang mayoritas menginginkan agar pemekaran ini tidak terjadi?
Seperti apa Bapak menilainya?
Ya, saya kira ini bisa kita lihat ya, Mas Iqbal, dari bagaimana.
Munculnya kembali ide.
bagaimana pemekaran ini terjadi
Pemekaran ini ya.

Tokoh bertemu dengan Jokowi, kemudian begitu menyampaikan aspirasi tentang pemekaran dan lain sebagainya.
Saya kira ini menjadi semacam eskalasi ya, bagaimana saya kira pembentukan daerah baru, saya kira tidak semudah membalikan telapak tangan.
Tapi dia mengandung.
Implikasi dan konsekuensi yang saya kira sangat besar.
Dan terbentuknya elit Papua, saya kira terbentuknya kelas menengah Papua yang kemudian mengakses resources ekonomi politik, saya kira itu sebuah keniscayaan dalam konteks ini.
Dan saya kira ini menjadi sebuah hal yang saya kira menjadi fenomena kontemporer Papua belakangan ini ketika terbentuknya wilayah-wilayah baru itu.
Atau elit politik yang
Dan kemudian melakukan.
Saya kira berbagai macam strategi.
Dana dan juga.
Posisi posisi penting yang ada.
Pemekaran baru. Dan juga saya kira adalah.
Papua yang kemudian.
Akses ke dalam struktur.
Pemerintah. Dan saya kira ini bukan hanya.
Untuk orang asli Papua.
Tapi kita melihat bagaimana.
Para migran ya, yang kemudian.
Dengan hadirnya daerah.
Pemekaran baru atau daerah otonomi.
Jadi saya kira konsekuensi konsekuensi.
Ini saya kira perlu.
Saya kira ya kalau di Papua.
Menyebutkan harus digumuli secara mendalam.
Apakah ini menjadi
Hal yang signifikan.
Sosial yang terjadi di
Tanah Papua yang melibatkan orang asli Papua.
Berarti menurut Pak Ngurah sendiri bahwa untuk saat ini.
Berkaitan dengan pemekaran.
Papua sendiri memang sebaiknya.
Tidak dulu untuk dilakukan.
Begitu, Pak? Atau memang.
Dalam jangka waktu yang lama.
Mungkin butuh.
Proses yang cukup panjang, apalagi melihat dari
Infrastruktur yang memang belum lengkap atau bagaimana ini, Pak?
Ya, saya kira yang
Paling penting adalah prosesnya itu ya.
Bukan hanya persoalan pemekaran.
Cara kita melihat permasalahan yang di.
Ada di Papua adalah saya kira.
Bagaimana proses itu berlangsung.
Ataupun mendengar ya.
Saya kira dan memahami.
Apa yang menjadi pergumulan.
Orang Papua terhadap.
Dirinya, lingkungannya, dan juga.
Masa depannya. Jadi saya kira ini.
Perspektif yang menurut saya.
Bukan hanya dengan
Dan juga persoalan administrasi.
Tapi juga persoalan bagaimana.
Proses dan apa yang diinginkan.
Oleh rakyat Papua ke depan.
Tentu ini saya kira harus secara
Pendapat saya adalah.
Ini saya kira perlu.
Kita melihat prosesnya.
Apakah prosesnya itu berlangsung?
Dari bawah, bottom up.
Apakah itu memperhatikan?
Kita selama ini dalam.
Menangani Papua ataupun juga.
Mengintroduksi berbagai macam.
Program program pembangunan yang ada.
Di Papua, apakah kita betul?
Misalnya oleh pemerintah.
Apakah ini betul-betul?
Urgensi dari pemekaran itu menjadi
Penting. Jadi saya kira lebih.
Saya melihat adalah lebih kepada
Apakah proses dalam
Rakyat Papua secara inklusif.
Melupakan suara-suara rakyat.
Yang ada di pegunungan, lembah, dan lain sebagainya.
Para pengungsi dan lain sebagainya.
Yang tidak kita dengar.
Melakukan pemekaran. Jadi saya kira.
Saya kira menjadi sebuah refleksi ya.
Yang panjang bagi pemerintah.
Menangani Papua dan juga.
Tawaran yang betul-betul.
Mengena di hati.
Kepercayaan rakyat Papua.
Perlu menurut saya secara
Holistik dan komprehensif.
Pemerintah ya, negara dalam hal ini. Baik.
Baik, Pak Ngurah.
Tentunya kita juga berharap sama-sama bahwa.
Apa pun nanti keputusannya tetap.
Masyarakat Papua ini tetap diajak.
Diajak untuk bisa.
Bergabung dan juga bisa menyelesaikan.
Apa yang terjadi.
Dan menjadi masalah di Papua selama ini.
Terima kasih Pak Ngurah sudah berbincang dengan.
Terima kasih, terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah. Terima kasih. Terima kasih.